Enam penumpang bus pariwisata meninggal dunia dalam sebuah kecelakaan di Tawangmangu, Karanganyar, Jawa Tengah.
Diduga sopir menggunakan persneling tinggi sehingga laju bus sangat kencang dan tidak bisa dikendalikan.
Dan akhirnya masuk ke dalam jurang.
Selain 6 meninggal, ada 7 penumpang lainnya yang mengalami luka berat.
Bus pariwisata Solaris Jaya melaju dari Magetan, Jawa Timur menuju ke arah Tawangmangu, Karanganyar.
Bus masuk ke jurang di Kali Banaran Tawangmangu Karanganyar.
Dan Wakapolres Karanganyar Kompol Prawoko memimpin evakuasi korban dan memantau proses olah tempat kejadian perkara.
Evakuasi korban sempat terkendala karena lokasinya yang curam.
Bus ini mengangkut sedikitnya 30 penumpang rombongan wisatawan dari Sidoarjo, Jawa Timur.
Dan untuk mengetahui bagaimana informasi terkini, kita sudah terhubung lewat sambungan telepon.
Dengan jurnalis foto CNN Indonesia Kartika Bagus.
Di Karanganyar, Jawa Tengah.
Selamat sore, Kartika Bagus.
Selamat sore, Mas.
Baik, ini sebelumnya ada informasi bahwa ada 6 korban tewas akibat bus yang jatuh ke dalam jurang.
Saat ini ke-6 korban tewas tersebut apakah sudah dipindahkan?
Dan di mana posisinya dan bagaimana dengan korban selamat?
Baik, sekitar 30 menit lagi yang lalu ke-6 jenazah dari Sidoarjo.
Sudah diberangkatkan dari Puskesmas Tawangmangu dengan 6 ambulan.
Secara beriringan menuju ke rumah duka masing-masing di Sidoarjo, Jawa Timur.
Sementara untuk yang korban luka-luka ada di beberapa rumah sakit.
Salah satunya di Rumah Sakit Umum Daerah Karanganyar.
Kemudian yang lainnya juga dirujuk ke Rumah Sakit Muwardi di Kota Solo, Jawa Tengah.
Baik, Bagus, saat ini kondisi korban selamat seperti apa di sana?
Kondisinya masih dalam perawatan semua, cuma ya sudah dalam perawatan yang pihak yang berwenang.
Baik, apakah seluruh korban tewas ini sudah berhasil diidentifikasi oleh pihak kepolisian setempat?
Sudah, cuma sampai sore ini belum dirilis kepada media siapa saja nama yang menjadi korban kecelakaan ini.
Baik, dari hasil olah TKP sementara, apa kesimpulan dari penyebab?
Kecelakaan bus ini?
Jadi sebenarnya ada dua jalur untuk sampai di Tawangmangu.
Pertama, jalur yang aman yaitu jalur baru yang dibuat belum lama ini.
Kemudian yang jalur agak menurun di sekitar Gondosuli itu.
Nah, kayaknya sopir belum menguasai medan sehingga dia memilih jalur yang lebih curam.
Dan daripada dia jalur yang lebih aman.
Baik, Badan Bus sendiri.
Apakah sudah berhasil dipindahkan oleh pihak kepolisian?
Dan seperti apa kondisi di lokasi kejadian saat ini?
Baik, sampai sore ini belum.
Karena kondisi medan yang terlalu dalam.
Kemudian posisi bis itu menyangkut di badan sungai gitu.
Jadi kemungkinan evakuasi akan dilanjutkan besok.
Baik, jadi evakuasi akan dilanjutkan besok.
Tadi Anda katakan ada 6 korban tewas, tapi belum ada rilis dari pihak kepolisian.
Tapi kalau informasi di lapangan sementara,
Untuk sopir bus sendiri apakah termasuk dalam korban tewas atau korban selamat?
Supir bus dalam kondisi selamat dan dalam perawatan.
Baik, sopir bus dalam kondisi selamat dan masih dirawat.
Terima kasih informasi dari Anda.
Kartika Bagus, jurnalis foto CNN Indonesia.